Panen raya tahun ini, pemerintah Indonesia menargetkan mampu memenuhi kebutuhan 7 juta ton jagung dalam negeri.
Pemerintah bahkan optimistis bisa mengekspor 500 ribu ton jagung ke Filipina dan Malaysia.
Hamparan ladang jagung di Desa Mojorejo, Kecamatan Modo, Kabupaten Lamongan ini adalah harapan bagi jutaan petani dan peternak di Indonesia.
Panen raya perdana tahun ini menjadi jawaban akan kebutuhan jagung pakan ternak yang kian meningkat.
Hingga Februari ini, produksi jagung nasional telah mencapai hampir 800 ribu ton, dengan kebutuhan jagung tahun ini diperkirakan sebanyak 7 juta ton.
Bahkan, Kementerian Pertanian menargetkan tahun ini Indonesia mampu mengekspor sebanyak 500 ribu ton jagung.
Nilainya 10 triliun.
Kemudian 2017 tidak ada impor jagung.
Kemudian di akhir tahun kita impor jagung 100 ribu ton.
Karena menyelamatkan peternak kita 2,5 juta orang.
Nah, tahun ini insya Allah doakan 1-2 bulan ke depan kita ekspor.
Gubernur Gorontalo sudah menjanjikan akan ekspor 150 ribu ton.
Yang terpenting adalah membalikan sejarah impor 3,5 juta ton menjadi ekspor.
Itu poin yang terpenting.
Doakan tahun lalu 380 ribu, mudah-mudahan tahun ini bisa 500 ribu ton.
Peternak ini tidak punya dryer, tidak punya penyimpanan.
Pada saat panen puncak, lewat aja.
Nah, kita lucu kan, ngekspor baru impor, kan lucu negeri ini.
Pada panen perdana di Lamongan, Menteri Pertanian memfasilitasi dibuatnya perjanjian perdagangan dan kerjasama.
Antara petani jagung dan peternak selaku konsumen jagung pakan ternak.
Yang secara spontaneous dengan Pak Menteri tadi.
Saya dari Blitar sudah membawa volume 6.000 ton, kami siap beli panen yang panen raya hari ini.
Dan tadi ada harga yang mulai kita bangun dan disepakati bahwa.
Kami minta harga Permendag saja.
Jadi 4.000 kami siap membeli dengan KA 16 dan 17.
Di sisi lain, petani jagung yang sebagian besar menggarap lahan milik Perhutani berharap.
Mendapat bantuan pupuk dan benih.
Mereka pun menginginkan harga jagung stabil di kisaran Rp3.000 ke atas.
Pertama itu pupuk.
Pupuk untuk lahan persil itu kurang.
Masalahnya kan.
Yang disupport itu hanya lahan sawah.
Untuk Persil, untuk kelompok dari Persil sendiri, LMDH sendiri sudah mengusulkan.
Tetapi belum ada respon.
Saya harapkan sebagai petani.
Karena ini musimnya panen, harga itu jangan sampai turun.
Masalahnya kalau turun ya kasihan.
Petani sendiri itu belinya pupuk juga sudah mahal.
Sejumlah daerah di Indonesia yang siap mengekspor jagung di antaranya.
Gorontalo, Lamongan, Sumbawa, NTB dan Sulawesi Selatan.
Dengan negara tujuan utama Filipina dan Malaysia.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, CNN Indonesia, Lamongan, Jawa Timur.